Polri menyebut ada keterlibatan kelompok tokoh separatis Papua Benny Wenda.
Dalam peristiwa kerusuhan yang terjadi di Papua dan Papua Barat.
Polri pun juga telah mengidentifikasi kegiatan kelompok Benny Wenda.
Dalam memproduksi berita hoax tentang Papua.
Dan menyebarkan berita-berita hoax tersebut ke dunia internasional.
Terutama ke negara-negara di kawasan Asia Pasifik.
Sementara itu, tokoh separatis Papua Benny Wanda.
Menyangkal keterlibatannya dalam kerusuhan di Papua dan Papua Barat.
Papua dan Papua Barat kembali bergejolak.
Dugaan rasialis menjadi pemantik demonstrasi.
Yang berakhir rusuh di sejumlah kota di Papua dan Papua Barat.
Tak hanya harta dan benda saja hancur terbakar.
Nyawa pun menjadi tumbal.
Polri menyebut tokoh separatis Papua Benny Wenda.
Terlibat dalam kerusuhan di Papua dan Papua Barat.
Dari hasil kerjasama dengan Kementerian Luar Negeri.
Badan Siber Sandi Negara, dan Badan Intelijen Negara.
Polri telah mengidentifikasikan.
Kegiatan kelompok Benny Wenda.
Dalam memproduksi dan menyebarkan berita hoax.
Ke dunia internasional.
Terutama ke negara-negara Asia Pasifik.
Saat ini hanya menyebarkan dulu.
Menyebarkan baik di media sosial maupun di grup-grupnya mereka.
Khususnya di wilayah beberapa negara-negara di Pasifik.
Sudah dipetakan ya.
BW sudah dipetakan, cuman.
BW kan warga negara asing.
Kemudian lokus dan tempusnya kan berada di luar negeri.
Jadi kan jelas hukum Indonesia tidak akan menjangkau ke sana.
Ranahnya Kemenlu.
Ya, arah Kemenlu.
Kemenlu sudah mengambil langkah-langkah diplomatik.
Tentang hal tersebut.
Disebut polisi terlibat kerusuhan di Papua dan Papua Barat.
Tokoh separatis Papua Benny Wenda pun menyangkalnya.
Beni mengatakan ia tidak memprovokasi masyarakat Papua.
Saya pikir tidak, karena tuntutan saya.
Kepemimpinan saya itu secara damai untuk hold the referendum.
Dan waktu saya memimpin, saya selalu mengarahkan kepada rakyat Papua.
Untuk secara peacefully demonstrasi menyampaikan pendapat kepada bangsa Indonesia.
Terutama tuntutan referendum secara damai keluar di jalan secara damai.
Saya tidak pernah provokasi harus ada atau. kekerasan
Benny Wenda mengkampanyekan pemisahan Papua Barat.
Sejak mendapatkan suaka dari pemerintah Inggris pada 2002.
Dikutip dari cnnindonesia.com, sebelumnya Benny pernah ditangkap dan ditahan di Jayapura.
Pada 6 Juni 2002 atas tuduhan mengajak massa menyerang kantor polisi.
Dan membakar dua toko pada 7 Desember 2000.
Benny Wanda kabur dari penjara dan melarikan diri ke Inggris tak lama setelah divonis pada 2000.